Seorang pengemis yang tertangkap di Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Selasa siang kemarin memiliki uang 90 juta rupiah.
Namun dirinya mengelak jika uang yang ia miliki merupakan hasil mengemis.
Menurutnya uang tersebut merupakan hasil bekerja serabutan di jalan.
Selama mengemis di jalanan Jakarta, Muklis menyimpan uang puluhan juta rupiah.
Uang tersebut setiap hari ia kantongi.
Muklis ditangkap petugas penjangkauan penanganan penyandang kesejahteraan sosial Jakarta Selatan Selasa siang.
Di bawah jembatan layang Kebayoran Lama.
Ketika diperiksa, petugas menemukan uang 90 juta rupiah dari kantong celana pria berusia 64 tahun ini.
Uang puluhan juta rupiah tersebut disimpan di dalam celana yang berlapis tiga.
Sedang duduk di pintu lama.
Pintu kan pintu Sedur itu pintu lama dulu.
Daerah mana tuh?
Lagi duduk melepaskan capek.
Nyapu-nyapu di warung, depannya itu kan ada parkir mobil.
Parkir mobil kalau di bawahnya muat mobil 450 mobil.
Pak Haji ngemis dari kapan?
Nggak ada yang bisa, Pak.
Dari data Panti Sosial Bina Insani Kedoya, Jakarta Barat,
Muklis sudah dua kali tertangkap oleh petugas.

Jadi saya cerita 2015 itu dia punya uang 40 jutaan kurang lebih. Nah, sekarang dengan hitungan 1 tahun 2 bulan dia bisa punya.
Muklis tidak ingin uang puluhan juta rupiahnya dititipkan ke panti sosial.
Rencananya, pria asal Sumatera Barat ini akan pulang kampung.
Jika telah berhasil mengumpulkan uang hingga 200 juta rupiah.
Sofian Firdaus, Jakarta.